Alif, sampai juo akhirnyo.
Penjarakan bidadari terkutuk itu.
Sudah lama kita tidak bertemu.
Sekarang kita buktikan.
Di mana dia sekarang?
Dia sedang menuju ruang singgasana, Kanjeng Ratu.
Bersama Senopati Waskolo dan Ratu Gendeng Permoni.
Kami tidak mampu menahannya.
Bersihkan seluruh area, selamatkan sebanyak mungkin.
Para lampor, ikut aku.
Sekarang Keraton Segoro Kidul menjadi milik kita.
Kamu ingin segera kembali duduk di tempat ini, bukan?
Tapi tunggu, kekasihku.
Aku hanya ingin merasakannya sebentar.
Kenapa aku tidak mencium bau bunga bidadari itu ada di sini?
Kenapa aku tidak bisa merasakannya?
Di mana bunga bidadari itu berada?
Cari bunga bidadari itu di setiap sudut keraton ini.
Well.
Akhirnya aku bisa merebut kembali singgasanaku. Ah, tapi.
Kenapa ini penampilan singgasanaku jadi
Yang ditunggu datang juga.
Maksud dari semua ini, Ratu Gendeng Permoni?
Apa aku tidak salah dengar?
Kamu bertanya maksud dari semua ini.
Apa kamu tidak sadar?
Kalau aku sudah menduduki singgasanamu itu.
Aku salah bicara.
Kalau singgasana itu bukanlah milikmu, Nawangwulan.
Ya, tentu saja, Ratu.
Ini adalah singgasana.
ini adalah keratunya aku
ini adalah keratunya aku
Keratonku.
Tuh.
Aku
ini adalah keratunku
Kita sudahi perang ini, Ratu Gendeng Permoni.
Sudah banyak korban yang tidak bersalah berjatuhan.
Jangan sok bijak kamu, Dawang.
Kamu itu hanyalah sampah.
Bidadari yang terkutuk.
Penjarakan bidadari terkutuk itu.
Sudah lama kita tidak bertemu.
Sekarang kita buktikan.
Siapa yang akan kalah?
Aku benci tumbuhan rambat.